Guna mengantisipasi kemacetan yang terjadi di Tol Jakarta Cikampek.
Yang terjadi setiap hari, pemerintah Provinsi Jawa Barat bersama Pelindo II.
Mempercepat proyek transportasi air atau Waterway Cikarang Bekasi Laut atau CBL.
Waterway nantinya akan terintegritas dengan kawasan industri di Bekasi.
PJ Gubernur Jawa Barat Muhammad Iriawan bersama Pelindo II.
Senin siang meninjau aliran Sungai Cikarang Bekasi Laut atau CBL.
Di Desa Muara Bakti, Babelan, Bekasi, Jawa Barat.
Bersama rombongan, PJ Gubernur menelusuri Sungai CBL dengan kapal motorboat.
Dalam kunjungannya, PJ Gubernur menyatakan Sungai CBL layak dijadikan waterway.
Namun, masih banyak kendala yang dihadapi seperti pendangkalan sungai, sampah, serta jembatan.
Pemerintah provinsi bersama Pelindo mentargetkan pada tahun 2019 waterway sudah dapat beroperasi.
Dengan harapan kita akan bisa mempercepat agar proyek ini terrealisir.
Sehingga dengan adanya demikian nanti dikemas, ini bisa langsung cepat nyampe ke pabrik.
Yang ada di sekitar Cikarang ini, mengurangi beban jalan yang sudah tidak muat untuk menampung truk-truk yang ada.
Kami lagi menargetkan tahun ini gitu ya sudah bisa dilakukan secara prinsip konstruksinya.
Kita lihat, karena kita tidak mau melabrak ketentuan-ketentuan yang ada. Kami tetap komit untuk bisa.
Secara regulasi kita ikuti, secara fisik kita percepat prosesnya.
Waterway Cikarang Bekasi Laut atau CBL akan terintegritas dengan sejumlah kawasan industri di Bekasi.
Di mana di dalamnya terdapat 6.000 lebih pabrik.
Distribusi logistik ke kawasan industri nantinya akan dialihkan melalui waterway.
Dengan demikian, volume kendaraan di Tol Jakarta Cikampek akan berkurang secara signifikan.
Dengan adanya waterway juga diharapkan akan menumbuhkan sejumlah kawasan industri baru.
Dedy Beben, Bekasi.